Udah bercanda dong, aku takut nih.
Teman-teman, jadi benar.
Pak Rizky itu manusia harimau.
Kata mama aku sih gitu.
Pak Rizky itu orang yang berbahaya.
Aku jadi takut kalau ketemu dia di jalan.
Aku juga takut nih gimana nanti pas tiba-tiba ketemu di jalan.
Dengar ya anak-anak, ibu mau ngasih tahu.
Kalau Pak Rizky yang manusia harimau itu.
Tadi malam kabur.
Dan sampai sekarang tidak tahu di mana keberadaannya.
Masa sih, Bu?
Ya Bu, saya jadi takut, Ibu.
Ya udah, tenang kalian semua.
Yang penting kalian semua harus hati-hati ya.
Dan jika kalian ketemu dengan Pak Rizky di jalan,
Ingat, kalian harus lapor kepada pihak yang berwajib.
Hei, kalian ini bukannya kayak Hansip, malah kayak Charlie's Angel deh. Kebanyakan gaya. Mana itu manusia harimau?
Bisa lepas. Gimana jagainnya? Gimana? Lah ya bukan salah kita juga kali, Bu. Ah, kita tuh udah coba-coba.
Berusaha jagain di depan rumah toh, Bu. Jagainnya depan pintu juga. Nah, pintunya juga tak kunci juga.
Bu. Lah ya, saya mana tahu kalau Pak Rizky itu bisa kabur. Iya. Aku bingung. Aku lelah, aku capek. Kok dia bisa
Sulap ya? Banyak alasan. Ini apa lagi nih? Aduh, udah satepam kupingnya minus, nyengir-nyengir. Kenapa?
Bu Messi sama kayak Pak RT ya. Muji-muji kita terus. Ini lagi marah.
Diacungin jempol. Ah, pusing paling.
Udah. Soal manusia harimau kan sudah ditangani oleh yang berwajib. Jadi kita
Serahkan saja kepada polisi untuk menangkap itu manusia harimau. Iyalah, situ duduk aja.
Bilang aja situ takut sama manusia harimau kan. Dari tadi duduk doang. Alah, lama-lama.
Aku jadi ilfil.
Menurut kamu, Pak Rizky sembunyi di mana? Jangan-jangan dia ada di hutan lagi. Kayak waktu mama.
ngikutin dia juga tuh siapa tahu aja orang itu tempat amat buat gas sembunyi soalnya kalau bersembunyi di

Iya.
Benar juga kamu, Li.
Ya udah yuk kita cek ke hutan.
Pak Rizky ada di sana.
Kalian gak takut kan?
Lebih cepat, lebih baik.
Jadi masalah ini cepat selesai.
Yaudah yuk kita berangkat.
Rafa, kamu di rumah aja.
Biar kakak aja sama Kak April ke hutan.
Enggak, Rafa.
Ntar kalau Rafa di rumah sendirian.
Ntar didatengin manusia harimau.
Rafa, kamu emang penakut banget ya.
Yaudah, kalau kamu mau ikut.
Mana sih mereka?
Di rumah nggak ada.
Itu lagi dikunci lagi.
Terus mereka ke mana dong?
Kalau gitu kita harus susulin mereka.
Buat bantuin mereka.
Buat nolong mereka.
Tapi kita harus cari ke mana, Dam?
Keliling kampung aja, Zara.
Kalau enggak, kita cari di hutan.
Tempat yang aman buat manusia harimau.
Yaudah deh, yuk, yuk.
Pokoknya apa pun yang terjadi kita nggak boleh misah ya.
Kita carinya ke arah.

Jangan sampai ditangkap sama manusia harimau.
Udah bercanda dong, aku takut nih.
Itu kan manusia harimau.
Semoga manusia harimau itu gak ngeliat aku.
Kita nyari mereka dari sini aja. Tapi kan di hutan itu gelap, apalagi serem.
Ih, Mochi pokoknya nggak mau ah. Tenang aja Mochi, gak usah takut. Lagian kalau kita ketemu sama manusia.
Harimau itu kan kita anak kecil. Dia nggak bakalan makan kita atau enggak jahatin kita. Iya, Mochi. Eh, kita rame-rame.
Ya udah deh, tapi jangan lama-lama ya. Kalau aku kenapa-napa, kalian ya yang tanggung jawab. Yang
Nolongin aku? Ya deh, aku janji.
Oke, tenang aja. Kan udah aku sama Adam. Udah yuk.
Bagus ya. Aduh, hello Hansip Charles Angel. Malah santai-santai aja lagi di sini. Nggak.
Tahu apa kalau ini rakyatnya apa? Rakyatnya itu lagi pada nyari anak. Hei.
Bangun, eh. Jangan duduk-duduk aja, ih. Boyo kenapa lagi sih Bu Messi yang cantik, yang demplon?
Kita itu lagi kehilangan anak-anak kita. Zara anakku tahu kan itu belum pulang-pulang ya.
Bu Endang ya. Ke mana? Aku takut nanti jangan-jangan dimakan lagi sama manusia harimau. Sama Bu Messi.
Anak saya si Adam juga belum pulang. Jangan-jangan dia masuk ke dalam hutan. Aduh.
Jangan.
Bro, pikiran lu mangan aja.
Lagian, Dor, mana yang mau ibu-ibu bawa makanan? Dia lagi ngomel-ngomel, tau.
Aduh, kuping minus. Kita di sini lagi.